Hai, kamu ngapain di sini?
Pak Amir, Pak Amir, apa kabar?
Mirkan.
Gimana kehidupan pernikahan?
Kamu tuh jangan gitu dong.
Kamu tuh harus serius, harus giat.
Kamu tuh harus jaga kesehatan kan.
Kerja setiap hari.
Kalau kamu buang buang tenaga kamu untuk nonton bola.
Jadi bikin tubuh kamu.
Jadi capek, tambah sakit.
Kurang tidur lihat tuh bawah mata jadi hitam.
Mendingan kamu tidur cepat.
Terus kamu bangun pagi, kamu bisa subuh.
Terus kamu bisa berangkat ke kantor lebih cepat.
Gunakan semuanya itu dengan positif.
Dan gunakan hari-hari kamu tuh dengan kegiatan yang baik.
Ya udah, kamu duduk.
Selamat pagi semuanya.
Pagi, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oh ya, buat semuanya.
Kalau misalkan ada kerjaan baru.
Jangan ditunda-tunda lagi ya.
Kamu juga ya, jangan ditunda-tunda lagi.
Kalau misalkan ada yang nggak ngerti.
Langsung masuk aja ke ruangan saya.
Karena kita butuh waktu yang cepat.
Jangan diundur-undur lagi.
Yaudah, selamat bekerja semuanya.
Adriana sekarang semakin dewasa.
Mudah mudahan dia menjadi lebih baik lagi sekarang.
Dan memiliki tanggung jawab.
Aku semakin kangen sama dia.
Hai Budi, assalamualaikum.
Exercise sih tadi dikit.
Karena ini semua tuh gara-gara Alex, Boy.
Alex tuh ngempesin ban papi aku.
Akhirnya papi aku tuh jadi parno deh.
Jadi takut aku juga kenapa-napa.
Iya Ref, gak apa-apa.
Yang penting kamu jangan lupa doain buat aku ya.
Iya, kalau itu mah udah pasti.
Aku pasti bakalan doain kamu.
Jangan buru-buru pengen nyampe finish ya.
Pokoknya kamu tandingnya harus tenang.
Yang penting nanti hasil akhirnya, oke?
Kamu kan ngomongnya udah kayak pelatih.
Sok tahu banget gitu kamu ngomong ya.
Alhamdulillah banget deh.
Kalau ternyata aku tuh nelfon kamu membantu juga ya.
Tapi aku gak bisa lama-lama deh, Boy.
Aku harus buru buru ke kelas lagi.
Takutnya ada guru yang mau ngasih pengumuman.
Atau kasih info apa gitu, oke?
Kamu yang baik-baik ya sayang ya.
Gimana lu? Mabok. Sok lu, Mon. Mon, ikut ke base camp dulu ya. Ngumpul di warung Babe. Nanti kita berangkat ke tandingnya Boy, kita bareng.
Neng sudah pulang sekolah belum?
Maaf ya, Abah tidak bisa jemput Neng.
Abah teh mau nemenin Teteh Manis.
Belanja bahan buat bajunya dia.
Abah janji dah nggak akan masuk ke dalam ikut.
Nunggu di luar aja di motor ya.
Ih, Abah apaan sih pakai ngejelasin segala.
Iya ya, jadi Abah kayak tingsal ya.
Eh, salah tingkah.
Ih, banget, Abah. Oh iya, Abah.
Abah mending temenin mama aja ya.
Boleh ya, Neng ikut ya.
Kan sama Mondi juga.
Ya boleh atuh, Neng.
Tapi nanti Abah juga ke sana juga ya.
Ih, Abah ngapain ikut segala coba?
Udah, Abang mah gak usah ikut lah, ngapain?
Iya, Neng, Abah juga pengen lihat balap atuh, Neng.
Ih, udah Abah nggak usah.
Mama kan lagi belanja, pasti belanjanya banyak banget.
Udah mending Abah jagain Mama, bantuin Mama ya.
Sekarang Neng langsung ke Sentul ya, Abah.
Guys, semua sudah siap?
Siap, Lex. Oke, Lex.
Hai, kamu ngapain di sini?
Jemput kamu.
Pak Amir, Pak Amir apa kabar?
Gimana kehidupan pernikahan?
Ya, ini lagi dipersiapkan.
Tinggal tunggu informasinya di radio-radio terdekat.
Persiapan terus ya.
Tumben nih.
Mau naik motor besar.
Yang ada toanya biar kayak es krim.
Ya udah, Bu Devi.
Ya kan, Pak, ya?
Ya udah kalau gitu kita duluan ya.
Aduh.